Manggil Tati ke sini.
Tadi Om Herman kemari.
Terus dia ngasih saran.
Bagusnya dikasih nama.
Terus bikinin brosur yang bagus.
Namanya yang bagus.
Om Herman ngasih sarannya kue mae.
Kue Maya bagus, tapi setuju-setuju aja, Mak.
Bapak indah ke kampus?
Bapak nggak ada jadwal mengajar.
Mau jual rumahnya loh.
Yang letaknya di pinggir jalan.
Ibu pengen deh.
Kalau kita itu punya rumah.
Letaknya di pinggir jalan.
Seperti rumahnya Pak Haji Sodik.
Kenapa sih dari tadi itu jawabnya?
Bapak kurang setuju.
Kalau harus menjual rumah.
Lalu membeli rumah yang baru.
Kemudian kita tinggal di lingkungan yang baru.
Itu ribet, Bu.
Dan sangat melelahkan.
Kamu lihat Pur.
Ke Rawa Bebek 9 ya.
Kalau Kang Amin?
Kamu lihat.

Kamu dari tadi nanya mulu.
Tapi es dawet aku nggak ditanyain.
Eh, duduk sini yuk.
Bentar, Mak. Tati kebelet.
Kenapa nggak di rumah lo aja sih tadi?
Ih, Mak, kan baru berasanya di sini.
Bye.
saya kurang berhasil
Pak, kalau rumah kita letaknya di pinggir jalan.
Ibu, bapak, sama Bunga tidak tergantung lagi sama ojek.
Ya udah, terserah ibu aja.
Kalau rumah ini ada pembelinya dan harganya cocok.
Bapak nggak masalah.
Yang penting Bapak nggak perlu repot-repot nyari pembelinya.
Jadi Bapak setuju?
Udah, Mak, udah plong.
Mak, ada apa manggil Tati ke sini?
Tadi Om Herman kemari.
Terus dia ngasih saran.
Kalau bisnis kue kita itu bagusnya dikasih nama.
Terus bikinin brosur yang bagus.
Apa ya, Mak, namanya yang bagus?
Kenapa nggak kue tati, Mak?
Om Herman ngasih sarannya kue mae, bukan kue tati.
Kalau kata Om Herman kue Maya bagus, tapi setuju-setuju aja, Mak.

Pomumun, Pur sama Kang Amin.
Berantem. Biarin aja. Kok di
Biarin sih, Jak.
ya udah t breasts udah polin tutup begitu

Tis, mereka udah.
Gak mungkin berantem ah.
Cuy, biar hati mereka adem, terus nggak jadi berantem, beliin es dawet aja, cuy.
Yaudah, sekarang lo telepon laki lo.
Suruh ke percetakan buat nyetak brosur ini.
ya udah aku mau
Jak, soal Pur sama Kang Amin gimana, Jak?
Ya, Yang. Ya udah, tunggu abang di rumah.
Gue jawabnya ntar aja di tugas negara.
Negara bagian Tati.
Mak, masih ada yang mau diomongin gak?
Enggak, udah itu aja.
Ya udah kalau gitu Tati pulang ya, Mak.
Assalamualaikum.
Lah.
Kok udah
Pulang, udah kelar dagangnya.
Belum, Be. Bang Deddy masih di pangkalan.
Ditinggalin, ntar yang teriak-teriak siapa?
Katanya Bang Deddy malu be kalau ditemenin Surti.
Ya udah, lo siapin dah makan siang.
Gua udah lapar nih.
Kok lu lama banget sih, emang udah nyampe.
Itu tulisan buat bikin brosur emak sama Tati.
Kata emak, abang disuruh ke percetakan buat bikin brosurnya.
Abang udah dapet desain yang bagus.
Cuman kagak ada duitnya buat nyetak.
Kata emak pakai tabungan Tati aja dulu.
Ntar emak bantu setengahnya.
Mana duitnya?